Pagi-pagi udah bikin jamu ya?
Umi cuma mau ngebuktiin.
Bahwa ini memang jamu ini nggak manjur.
Umi gimana sih?
Umi kan udah umur.
Ya namanya aja pembuktian.
Mau udah tua, mau kagak kek.
Kalau emang nih jamu manjur.
Barongsai tuan tuh.
Mut, abang lu lebih milih si bangkot tua itu.
Iya, itu dia.
Terus bagaimana?
Gua bantuin ngawinin Atika juga, Mut.
Waduh, otak lu gue pindahin juga nih.
Ngomong sembarangan aja lu.
Lagian ngapain juga cewek kayak gitu?
Bukan selevelan gue, Mut.
Gua nyari wanita tuh yang soleha.
Otak lu ngeres ya.
Pakai ah ah segala.
Yang pertama tumut.
Yang kedua itu.
Yang ketiganya, Mut.
Ah, nafsu doang sama si Atika.
Iya, cewek yang kawin sama lo jadi musibah.
Ya udahlah, yang penting terserah.
Gue tanya sama
Iya, demi Atika.

Jalan. Oke. Assalamualaikum. Nah, eh.
Lu nyumpahin.
Gua mampus.
Kalau ini bekibar makanya belajar filsafat ya.
Kalau ada bendera ini berarti tidak ada permusuhan.
Tidak ada pertikaian.
Yang ada perdamaian.
Kita berdua ini datang ke sini dengan niat baik, Bari.
Daripada si Atika jadi istri ketiga bando tua yang namanya Kardun.
Ya mendingan dia kawin sama
Emang susah ya.
Jadi cewek cantik.
Mendingan sama abang aja.
Ntar Atika akan abang jadiin pujaan hati abang.
Jadi ratu di hati abang.
Anak gue mau dikasih makan apa ya?
Bukannya untung ti anak gue malahan.

Duitnya habis sama lo buat main kartu.
Bari, lu kagak tahu apa?
Warisan gue tuh belum cair.
Es kali cair.
Eh, warisan lu tuh udah dibekuin.
Mpok ipar lu kagak bakalan redo kalau warisan dibagi dua.
Bener juga tuh, Mut.
Alah, dia sok tau.
Yang mukanya kayak macan.
Kalau di rumahnya ada kucing kelaparan.
Lebih baik dikasih makan kucing.
Ketimbang kasih makan lu, Mahmud.
Daripada anak lu dikawinin sama bando tua.
Mendingan dikawinin sama teman sebaya, Bari.
enggak enggak enggak
Dua-duanya gua kagak setuju.
Motivasinya si Maimunah itu beli jamunya si Nelan?
Tapi pasti sih juga dia mau ngejatuhin kita aja lagi ya.
Ya, gue kagak tahu.
Ya pasti sih kita mesti ibaratnya nih ya.
Sedia payung sebelum hujan.
Udah aja kita pasang tenda sekalian.
Tapi menurut Robi nih.
Kalau sekarang sih sebaiknya kita berprasangka baik aja sama Haji Maimunah.
Tahu aja sekarang Haji Munanya sudah berubah.
Jelas-jelas Haja Maimunah itu kan udah ngomporin warga.
Kalau jamunya Cing Nelan itu nggak manjur.
Tapi yang anehnya.
Kok sekarang dia malah mau beli jamunya Cing Nelan ya?
Itu kan kemarin, Pok.
Tahu aja sekarang Haji Maimunah sudah berubah.
Udah bisa dipercaya.
Ada yang Robi mau jelasin sama Mak soal cincin kemarin.
Yakin.
Bahwa nih jamu kagak.
Manfaat.
Banget, Umi. Pagi-pagi udah bikin jamu ya?
Umi cuma mau ngebuktiin.
Bahwa nih memang jamu ini.
Loh, Umi gimana sih?
Umi kan udah umur.
Ya namanya aja pembuktian.
Mau udah tua, mau kagak kek.
Kalau emang nih jamu manjur.
Kalau Allah udah berkehendak.
Tapi tahu-tahu kalau Umi hamil gimana?
Umi gak ribet, Umi kan udah tua.
Harus gendong-gendong bayi lagi sih, Umi?
Iya, tapi Umi udah tahu.
Kata dokter Umi tuh.
Tapi gak ada yang tahu loh, Mi.
Kalau Allah udah berkehendak itu.
Pasti semuanya akan terjadi.
Gak ada yang bisa ngelawan.
Langsung aja digugurin.
Umi itu sama aja ngebunuh.
Gak mungkin juga.
Kalau dokter mengizinkan Umi hamil.
Kalau kayak gitu sekarang Umi ngapain minum jamu?
Kalau nggak mau hamil.
Kemarin itu sengaja.
Untuk ngebohongin Firman.
Biar dia percaya.
Karena takutnya dia ganggu Rere terus.
Tapi pan sekarang masalahnya.
Sama si Rere.
Sama si Firman.
Kan udah kelar.
Kenapa lu ngasih juga pakai tuh cincin?
Ya itu sih, Mak, kemarin kan.
Baru selesai kemarin.
Nah, sekarang lu lepas deh tuh cincin.
Lagi tuh cincin dipakai sama lo.
Jangan aja sampai begitu.
Bisa-bisa kesempatan lu buat.
Gak ada kesempatan lagi deh tuh.
Kurang ideal untuk mewakili.
Partai kita di DPRD.
Selain kurang disiplin.
Terlalu berlawanan arus.
Saya juga kerap kali.
Berseberangan dengan kebijakan politik.
Yang sedang berkembang.
Saya ini udah merasa gagal.
Untuk memperjuangkan aspirasi rakyat.
Yang sudah milih saya.
Maka dari itu.
Dengan penuh kesadaran hati.
Dan tanpa paksaan.
Dari pihak mana pun.
Dengan permohonan maaf.
Saya merencanakan untuk
Sebagai anggota DPRD.
Kenapa harus mundur, Pak Ramadi?
Kita kan sedang mempersiapkan.
Kampanye akbar untuk
Pemilihan calon gubernur nanti.
Begini ya saudara-saudara.
Memang ada kalanya.
Tapi ada kalanya pula.
Kalau memang sudah tidak sanggup.
Untuk apa lagi dipertahankan?
Terus terang ya.
Saya lebih baik mundur.
Dengan rasa malu.
Daripada saya harus bertahan.
Hanya untuk malu-maluin bangsa ini.
saya tidak mau mundur
Terima.
Lu tuh apa-apaan sih? Hah?
Babe dengar dari pengurus partai.
Lu katanya udah mengajukan wacana.
Buat pengunduran diri lu.
Sebagai pengurus partai.
B, selama ini.
Buat urusan kerjaan.
Ramadi kan.
Selalu dengerin omongan babe sama ibu.
Iya, tapi kan itu bagus buat masa depan lo.
Mungkin bagus buat Babe dan Ibu.
Tapi belum tentu buat Ramadi, Be.
Mulai saat ini.
Ramadi udah kagak mau lagi.
Lu tuh udah kehilangan akal sehat ya, Di.
Jangan seenaknya aja dong.
Lo hancurin karir lo kayak gitu.
Ramadi udah kagak peduli, Bu.
Ini yang ibu kagak demen nih.
Masa lo kalah sebelum perang?
Itu bukan moto keluarga kita.
Babe minta lu jangan cemen begitu dong.
Ramadi ini cuma pengen ngejalanin hidup Ramadi sendiri, Be.
Tapi lo itu kan anaknya babe dan ibu.
Apa salahnya sih?
Kalau lo turutin apa kata kita?
Kalau emang itu maunya ibu.
Ramadi bakal berusaha mempertahankan posisi kita.
Tapi dengan satu syarat ya.
Babe dan Ibu segera melamar Rumana untuk jadi istri Ramadi.
Ibu kagak setuju.
Kenapa sih, Bu?
Karena Rumana sendiri kagak cinta sama lo, Di.
Sadar gak sih lo?
Dia tuh cintanya sama orang lain.
Dan itu nggak bagus buat anak ibu.
Rumah tangga yang dibangun tanpa dasar cinta yang kuat.
Kayak sayur tanpa garam.
Apalagi nggak pakai sambal, kagak enak.
Kalau soal itu.
Ibu nggak usah khawatir deh.
Ramadi pasti bisa bikin Rumana jatuh cinta sama Ramadi.
Yang penting sekarang.
Babe sama ibu ngerestuin hubungan Rumana sama Ramadi.
Sekaligus menerima Rumana dan keluarganya dengan ikhlas.
Sampai kapan pun ibu kagak mau terima Rumana dan keluarganya masuk ke kehidupan kita.
ya udah deh
Ya.

Bukannya Ramadi mau ngelawan.
Atau nggak mau menghormati babe dan ibu.
Tapi ini masalah perasaan, Be.
Ini masalah hati.
Ramadi nggak bisa bohongin hati Ramadi sendiri.
Jadi Ramadi akan tetap.
Mempertahankan hubungan Ramadi dengan Rumana.